Stasiun luar angkasa pertama milik Tiongkok, Tiangong 1, diprediksi akan menghantam bumi dan berpeluang jatuh di wilayah Indonesia.
Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional atau LAPAN mengimbau masyarakat untuk tetap waspada dan cepat melapor jika melihat objek yang jatuh dari langit.
Stasiun antariksa pertama milik negeri tirai bambu ini diluncurkan pada 30 September 2011.
Pada periode 2012-2013, Tiangong 1 pernah ditempati astronot Tiongkok untuk melakukan penelitian.
Namun, sejak 2016, Tiangong 1 sudah tidak dapat dikontrol lagi dan diperkirakan akan jatuh ke bumi.
Karena Tiangong 1 ini mengorbit dengan kemiringan orbit 43 derajat.
Daerah yang dilintasi oleh Tiangong ini adalah daerah di permukaan bumi antara lintang 43 derajat lintang utara sampai 43 derajat lintang selatan.
Artinya Asia Tengah sampai dengan Asia Selatan dan Tenggara termasuk Indonesia itu masuk wilayah yang berpotensi kejatuhan.
2017, Tiangong 1 terpantau berada di ketinggian 364,2 km di atas bumi.
Jarak tersebut berkurang hingga Tiangong 1 berada 286,5 km di atas bumi pada 24 Desember 2017.
Satelit dikatakan masuk kembali ke atmosfer bumi jika telah melewati ketinggian di bawah 120 km.
Diperkirakan sekitar April 2018, stasiun antariksa ini akan jatuh ke bumi.

Nanti ketika memasuki atmosfer dan pecah, itu akan menjadi puing-puing kecil.
Nah, yang dikhawatirkan atau perlu diwaspadai dari jatuhnya sampah antariksa ini pertama adalah dari efek tumbukan.
Kemudian yang kedua adalah kemungkinan sisa dari bahan bakar roket kendalinya.
Memang sangat beracun, tapi kemungkinan ini sudah habis.
Atau saat terbakar di atmosfer kemungkinan habis.
Tetapi kalau masih bersisa, ini yang harus diwaspadai.
Meski demikian, potensi bahaya tumbukan jatuh di wilayah berpenghuni sangat kecil.
Hal ini dikarenakan wilayah bumi sebagian besar tidak berpenghuni.
Yaitu terdiri dari lautan, hutan, dan gurun, sehingga pecahannya akan tersebar sepanjang jalur orbit.
Kepala Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional 8 RI, Thomas Djamaluddin,
Juga mengimbau agar masyarakat tetap waspada.
Jika melihat ada objek antariksa jatuh dari langit,
Segera melaporkan kepada aparat setempat untuk diteruskan ke lapan.
Rizky Renardi, Jakarta.